Kota Serang, Banten bagikan hadiah paket kecantikan dan perawatan wajah gratis untuk peserta vaksinasi COVID-19.
Vaksinasi digelar di klinik kawasan Ciracas, Serang, Banten pada Minggu pagi.
Penyedia layanan kecantikan gratis juga menyediakan mobil pelayanan dengan fasilitas lengkap.
Seperti layaknya salon perawatan kecantikan.
Biasanya minat masyarakat untuk vaksin rendah.
Banyak yang memilih untuk tidak divaksin karena beragam alasan.
Namun dengan iming-iming perawatan kecantikan menjadi berbeda, 250 dosis vaksin yang disiapkan habis.
Asosiasi Pokdarwis Banyuwangi bekerja sama dengan Puskesmas Wongsorejo memberikan vaksinasi COVID-19
Dengan hadiah tiket gratis masuk tempat wisata Pantai Grand Watu Dodol.
Di Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi yang memiliki keindahan panorama Selat Bali dengan garis pantainya yang panjang.
Vaksinasi yang digelar pada Minggu siang kemarin berhasil menarik minat masyarakat.
Dalam waktu 2 jam, petugas sudah berhasil menyuntikkan 100 dosis vaksin.
Dari 200 dosis yang ditargetkan pada vaksinasi kali ini.
vaksinasi mobile digelar di kecamatan wongsorejo banyuwangi yang memiliki keindahan panorama selat bali dengan garis pantainya yang panjang
Vaksinasi mobile digelar di Stasiun Jombang, Jawa Timur.
Yang menyasar calon penumpang kereta api dan masyarakat umum.
Baik untuk dosis pertama maupun dosis kedua.
Dosis vaksin AstraZeneca pada minggu kemarin pun habis.
Karyawan yang hanya libur pada akhir pekan sangat terbantu dengan vaksinasi mobile ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.